Saya mau hajar dia.
Iwan itu guru saya.
Sebelum ngajar dia.
Orang yang ditanya nggak tahu.
Mereka tinggalnya di mana?
Atau suka kumpul di mana?
Tapi salah seorang dari yang empat itu.
Suka ada di parkiran.
Ini tempat favorit Saeb.
Dia sering berpindah-pindah.
Tapi sering balik lagi ke sini.
Dia nggak ada.
Dia pasti lagi operasi.
Mau kita cari?
Kita cari di parkiran sekarang.
Saya nyusahin terus.
Kang Murad sama Ujang.
Biar kalau Kang Gobang ada apa-apa.
Atau butuh apa-apa.
Bisa cepat kontak.
Itu udah ada kartunya.
Tinggal pakai aja.
Masih di jalan?
Ujang sama Kang Murad.
Kita mau nunggu Saeb sampai jam berapa?
Sampai dia datang.
Kita mau balik ke markas atau enggak?
Kalau ternyata markas Saeb bukan di sini.
Berarti kita salah tempat.
Kalau gitu, saya jalan duluan.
Saya mau menghajar dia.
Iwan itu guru saya.
Sebelum ngajar dia, lawan dulu saya.
Yang mau saya hajar Iwan.
Kami ke sini bukan.
Mau menghajar kalian.
Bukan mengganggu kalian.
Di mana kami bisa ketemu dia sekarang?
Saya nggak tahu.
Dia pergi ke mana?
Saya nggak tahu.
Saya nggak tahu rumahnya.
Gak pernah ke rumahnya.
Kalau ketemu paling di sini.
Atau di taman sebelah sana.
Salam buat Iwan.
terima kasih iwan

atyun selalu melihat suara ibadahnya
iru tapi sangat sibuk

ambil tangan hati berdua

Nggak tahu. Empat orang.
Ada yang nyari saya.
Katanya mau ngajar saya.
Ngapain kamu di sini?
Nungguin Denny yang kerja di terminal.
Berarti kamu lagi nungguin saya.
Udah jalan ke parkiran?
Beneran? Masih mau?
udah jalan ke parkiran